Selamat malam, pasca move on dari Anies Baswedan, Demokrat menjajaki kerjasama politik dengan PDI Perjuangan. Pertemuan SBY Megawati.
Pun dirancang demi Demokrat bergabung. Tapi tunggu dulu. PDI Perjuangan meminta sebelum bertemu, Demokrat mendeklarasikan.
Dukungan ke Ganjar Pranowo. Otak-atik nama cawapres Ganjar Pranowo pun semakin mengerucut. Nama Mahfud MD menguat seiring pertemuan dengan Ganjar yang diunggah di media sosial. Sementara Ridwan Kamil mencuat di bursa cawapres.

namun lsi juga membuat simulasi bakal cawapres ideal
Menjajaki kerjasama dengan PDI Perjuangan seiring wacana pertemuan antara Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri dengan Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono. Pertemuan dua tokoh ini pun diproyeksikan sebagai penjajakan koalisi di Pilpres 2024. Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan, pertemuan kedua petinggi partai itu sangat mungkin.
lalu nama namanya akan kita cocokkan dengan bursa cawapres versi partai pengusung
September 2023. Salah satu pokok pembahasan dalam rapat tersebut yakni wacana bergabungnya Partai Demokrat ke koalisi. Sementara itu, dalam penjajakan koalisi, Herman
yang slide pertama elektabilitas calon presiden versinya lembaga survei indonesia

nomor satu ada ganjar pranowo tiga puluh tujuh persen
kemudian prabowo subianto di tiga puluh lima tiga persen
Menanggapi kadernya masuk bursa Cawapres Ganjar, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto mengatakan berita mengejutkan pekan depan bukan soal
Pengumuman Ridwan Kamil menjadi calon wakil presiden pendamping Ganjar Pranowo. Airlangga menjelaskan sejauh ini belum ada pembahasan.

Airlangga pun belum dapat memastikan apakah Golkar akan mengusung Ridwan Kamil atau tidak di Pilpres 2024. Tim Liputan CNN Indonesia. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show. Kini.
Saatnya kita masuk ke segmen Electionpedia. Lembaga Survei Indonesia baru saja merilis hasil.
Bakal cawapres ideal pendamping ketiga kandidat capres yang belakangan mulai mengerucut. Lalu nama-namanya akan
Kita cocokkan dengan bursa cawapres versi partai pengusung seperti apa hasilnya. Kita tunjukkan yang slide pertama, elektabilitas.
Calon presiden versinya Lembaga Survei Indonesia periode 3 sampai 9 Agustus 2023, ini sebulan yang lalu ya. Nomor 1 ada Ganjar Pranowo 37%, kemudian Prabowo Subianto di 35,3%, bedanya sekitar 2% antara Ganjar dan juga Prabowo. Kemudian di posisi 3 ada Anies Baswedan di 22,2%. Jadi jarak antara Prabowo Ganjar dengan Anies itu sekitar 15%, antara Prabowo dengan Anies bedanya sekitar 13%. Yang tidak tahu atau tidak jawab ada di 5,5%. Itu tadi elektabilitas tiga capres versi LSI. Kita lihat selanjutnya. Slide selanjutnya kita lihat cawapres ideal pendamping Ganjar Pranowo versinya Lembaga Survei Indonesia.
Periodenya masih sama 3 sampai 9 Agustus 2022.

Ada Menteri BUMN Erick Thohir 17%.
Kemudian Sandiaga Uno 13,6%.
Ridwan Kamil 13,4%.
Andika Perkasa 2%.
Nasaruddin Umar 0,4%.
Yang tidak tahu atau tidak jawab sebesar 25,3%.
Nama-nama Erick Thohir, Sandiaga Uno, Ridwan Kamil ini konsisten ya.
Di top position untuk bakal cawapresnya Ganjar Pranowo.
Apakah kemudian tiga nama itu yang akan dipilih oleh Ganjar dan juga Megawati Soekarno Putri?
Karena semua keputusannya ada di tangan mereka berdua.
Kita lihat slide selanjutnya.
Ini periode 31 Juli sampai 11 Agustus 2020.
Sebagai perbandingan kalau tadi LSI.
Kami tampilkan surveinya SMRC.
Yang pertama Ganjar Pranowo 35,9%.
Dan tidak tahu atau tidak jawab 10,1%.
Bedanya tidak begitu banyak dengan tadi hasilnya survei LSI ya.
Masih sama Ganjar dengan Anies bedanya hampir 15%.
Kemudian Prabowo dengan Anies bedanya 13%.
Kita lihat slide selanjutnya.
Kalau tadi ada nama.
Nama bakal cawapres yang berada di hasil survei.
Ini adalah bursa kandidat cawapresnya Ganjar.
Versinya PDI Perjuangan yang sering disebut oleh petinggi dari PDI Perjuangan.
Ternyata ada nama Ridwan Kamil, mantan Gubernur Jawa Barat, Mahfud MD.
Menko Polhukam Kofifa Indar Parawansa, Gubernur Jawa Timur.
Ada Sandiaga Uno Menparekraf, Imam Besar Istiqlal Nasaruddin Umar,
Mantan Panglima TNI Andika Perkasa dan Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Belakangan dua nama ini, Ridwan Kamil dan juga Mahfud MD, sangat santer.
Sudah menjadi dua kandidat terkuat untuk bakal cawapresnya Ganjar Pranowo.
Apakah kemudian itu betul-betul terjadi atau justru bisa ada nama baru yang muncul?
Kita akan tanya nanti dengan narasumber saya yang hadir di sini.
Dan juga merapatnya Partai Demokrat ke koalisinya Ganjar Pranowo.
Dengan syarat harus mendeklarasikan dukungan dulu.
Baru bisa ada pertemuan antara Megawati dengan
dan juga dengan sby
Kita lihat dengan syarat itu apakah Demokrat akan setuju.
Kita nanti akan tanya dengan narasumber.
tapi kita harus judah lebih dahulu
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
AHY semakin manis tanpa Pak Anies, katanya begitu dong.
Ibu Mega tidak pernah mengganggu Demokrat, mengganggu saya dan keluarga.
Saya juga begitu, tidak mengganggu PDI Perjuangan.
Waktu menjadi presiden sampai sekarang saya menghormati.
Nah, itu modal yang penting menurut saya.
Sudah cair, kita sudah saling berkomunikasi.
Mbak Puan berkomunikasi dengan Mas AHY.
Bahkan pertemuan yang diadakan di Gelora Bung Karno itu mendapat respon sangat positif.
Dari masyarakat Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Pasca move on dari Anies Baswedan.
Demokrat menjajaki kerjasama politik dengan PDI Perjuangan.
Pertemuan SBY Megawati pun dirancang demi Demokrat mulus bergabung.
Tapi tunggu dulu.
PDI Perjuangan meminta syarat.
Sebelum bertemu, Demokrat mendeklarasikan dukungan ke Ganjar Pranowo.
Otak-atik nama Cawapres Ganjar Pranowo pun
Semakin mengerucut, nama Mahfud MD menguat seiring pertemuan dengan Ganjar yang diunggah di media sosial.
Sementara itu Ridwan Kamil juga mencuat di bursa cawapres setelah pertemuannya dengan Megawati Soekarno Putri.
Apakah kejelasan koalisi dan nama cawapres akan lekas terjadi atau malah diputuskan pada akhir pendaftaran nanti?
Otak-atik koalisi Ganjar setelah Demokrat move on.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu.
Satu.
Ada Ketua DPP.
Partai Persatuan Pembangunan Ahmad Baidowi.
Selamat malam, Mas Awi.
Ada politikus senior PDI Perjuangan Opung Panda Nababan.
Selamat malam, Opung Panda.
Ada juga Ketua DPP Partai Demokrat Herman Heron.
Selamat malam, Bang Herman.
Selamat malam Mbak Nana.
Selamat malam, Mas Hasan.
Kita selalu mengundang teman-teman pemilih muda dan juga mahasiswa yang bergabung melalui sambungan virtual.
Malam ini ada Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Negeri Surakarta 11 Maret saat malam.
Teman-teman dari UNS.
Kenapa lampunya nggak dinyala ini? Oke.
Selamat malam teman-teman, nanti teman-teman boleh bertanya, mengkritik dan juga menyatakan pendapat.
Dan saya akan langsung saja mungkin yang pertama, tapi sebelumnya saya ingin putarkan dulu ya.
Pernyataan dari Ketua Umum Partai Demokrat.
Mas AHY yang berikut ini.
Kita juga tidak ingin seolah semuanya bisa asal tidak boleh kalah.
Cara tidak boleh menikam tujuan.
Cara juga harus dijiwai oleh tujuan.
Begitu pula sebaliknya.
Ini adalah pandangan pemimpin besar Mahatma Gandhi yang juga menjadi rujukan utama.
Dari pikiran-pikiran Presiden Soekarno.
Saya langsung ya ke Bang Herman.
Bang Herman, Pak SBY sebelumnya dalam wawancara khusus bersama dengan CNN Indonesia mengatakan bahwa Ibu Megawati tidak pernah jahat kepada kami.
Kepada Pak SBY dan juga kepada Partai Demokrat.
Kemudian setelah ditinggal oleh Anies Baswedan, Mas AHY untuk pertama kalinya pidato dan itu menyinggung soal Bung Karno.
Dan ini adalah pertama kalinya selama Mas AHY berpidato.
Itu menyinggung Bung Karno.
Pertanyaan saya, apakah ini memang sinyal dari Demokrat yang ingin merapat ke koalisinya PDI Perjuangan?
Ya, pertama tentu kalau berbicara Bung Karno adalah tokoh nasional.
Adalah tokoh kemerdekaan Republik Indonesia.
Yang pidato dan ucapannya adalah penyemangat untuk kita semua.
Memberikan spirit dulu untuk kemerdekaan.
Untuk membangun bangsa.
Tentu.
Ucapan dan perkataan yang telah disampaikan tempo dulu itu dikutip oleh siapa pun.
Termasuk oleh Mas Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang tentu ini menjadi penyemangat dan bisa menggambarkan siapa pun bahwa untuk mencapai tujuan ini adalah persoalan cara gitu.
Nah, oleh karenanya menurut saya ya ini bisa dikutip oleh siapa pun.
Yang kedua, apa yang disampaikan oleh Pak SBY, tentu ini disampaikan sebelum terjadinya Nasdem dan Mas Anies meninggalkan Demokrat gitu ya.
Kan ini jauh sebelumnya.
Dan kemudian terungkap bahwa ini juga persoalan historis.
Memang kesejarahannya pada waktu Bu Mega sebagai presiden dan tidak pernah jahat memang kepada Pak.
Pernah jahat kepada Partai Demokrat.
Ya ini diungkapkan dong.
Bahwa sisi moral dan etika ini penting bagi para pemimpin bangsa.
Sehingga juga ini bisa melandasi terhadap tujuan-tujuan berbangsa dan bernegara.
Seorang pimpinan harus, seorang pemimpin atau pimpinan harus menjaga persoalan moral dan etika.
Ini sebetulnya ada makna yang begitu kuat dari Pak SBY sehingga ya marilah ini adalah historis yang baik.
Diungkap untuk bisa juga menjiwai seluruh para pemimpin bangsa ini.
Jadi pernyataan dari ayah dan anak ini antara Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat dan juga Ketua Umum Partai Demokrat Pak SBY dan juga Mas AHY ini bukan kode ingin merapat ataupun memperbaiki hubungan dengan PDI Perjuangan.
Kalau ingin memperbaiki hubungan kan sudah dilakukan juga jauh hari sebelumnya.
Jadi ini bukan kode?
Ya itu kan multitafsir gitu ya.
Tafsirannya Demokrat seperti apa?
Tafsiran Demokrat ya memang sejak awal.
Kami ingin memperbaiki hubungan.
berarti itu bagian dari memperbaiki hubungan dengan mengirim kode kode itu
Sudah sangat Dan saya kira ini sudah berjalan dengan baik ya, pertemuan sebelumnya 2 tahun yang lalu antara Mas AHY dengan Mbak Puan juga memberikan sebuah spirit bersama untuk bisa melakukan rekonsiliasi. Kode-kode itu.
Kemudian pertemuan di Senayan, ya, pertemuan itulah juga kemudian memberikan efek positif di publik.
Dan kemudian pernyataan-pernyataan yang saya juga pernah dengan Bang Panda, bahwa kalau memang sudah ada komitmen di antara para pemimpin bangsa ini, para tokoh bangsa ini untuk bersatu, mari kita sebagai bagian dari lingkarannya juga untuk mempersatukan.
Bukan kemudian memanasi manasi kembali yang pada akhirnya keinginan untuk bisa melakukan rekonsiliasi nggak pernah terjadi.
berarti memberikan pernyataan seperti itu
Memberikan pernyataan seperti itu yang dilakukan oleh Pak SBY dan juga Mas AHY bagian dari ingin memperbaiki hubungan dengan Bu Mega dan PDI Perjuangan begitu ya?
Dan merapat untuk mendukung Mas Ganjar.
Sudah menjadi rahasia umum gitu ya.
Kalau persoalan koalisi, kami juga menjalin hubungan dengan Pak Prabowo.
Komunikasi itu kan terus dijalin dengan siapa pun.
Bahkan kalaupun P3 menginginkan membangun poros baru, komunikasi, ya kita juga terbuka untuk komunikasi.
Nah, semuanya akan ditentukan oleh siapa?
Akan ditentukan oleh Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Jadi kemungkinan-kemungkinan tentu harus kita jajaki.
Apalagi Demokrat yang saat ini tentu kita juga bukan hanya untuk memilih, tetapi juga kita menunggu koalisi mana yang tentu membuka pintu, membuka ruang.
Supaya Demokrat juga dapat bergabung.
Nggak bisa kita menentukan saya dengan ini.
Nggak bisa juga.
Kalau misalkan mau Pak Ganjar, Pak Ganjarnya nggak mau gimana?
Kita kan melihat dulu kemungkinan kemungkinan.
Mana yang membuka ruang, mana yang membuka dialog, mana yang tentu sangat welcome untuk kita bisa berkoalisi, mencair.
Ya, ini dijajaki semuanya.
Kalau terlalu lama menunggu gak takut ditinggal?
Seperti 2019 waktu itu ditinggal juga.
Saya kira ada timelinenya.
Ya, dan jadi ada Demokrat nggak mau ketinggalan lagi untuk kedua kalinya.
Tentu nanti pada saatnya ketua majelis tinggi akan memimpin rapat majelis tinggi untuk menetapkan siapa sebetulnya koalisi yang tepat untuk bersama-sama membangun bangsa ke depan.
Bang Herman, kami dengar sudah ada komunikasi intensif antara PDI Perjuangan dengan Demokrat.
Yang ingin saya tanya, apa sebetulnya yang ditawarkan PDIP ke Demokrat?
Komposisi menteri, portofolio menteri, termasuk posisi yang ditawarkan.
Belum sampai ke sana lah.
Kita kalau mau bertanya portofolio yang sudah lama, tanya aja Mas Awi dulu di situ. Kan.
Nah, sehingga kita juga tidak ingin kemudian terlalu jauh maju ke depan.
Dan sudah disampaikan oleh Ketua Umum bahwa bagi Partai Demokrat sangat rasional.
Kami berbeda posisinya.
Seperti halnya ketika menggagas koalisi perubahan.
Kami dari setahun yang lalu sudah menggagas, merintis, bahkan bersama-sama untuk bisa melampaui presidensial threshold.
Kemudian pada akhirnya seperti ini ya tentu.
Kita juga sangat rasional.
Kalau misalkan memang koalisi menawarkan untuk calon wakil presiden ya Mas Agus Harimurti sangat siap gitu ya.
Tapi kalaupun.
Enggak, ya sangat rasional untuk menerima konsekuensi itu.
Saya mau tanya ke PD Perjuangan sebentar, Opung.
Tapi saya ingin putarkan dulu pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto Kristianto berikut ini.
Kerjasama politik dengan Demokrat melalui beberapa tahap.
Tahap komunikasi politik sudah dilakukan, bahkan sudah cair.
Kita sudah saling berkomunikasi.
Mbak Puan berkomunikasi dengan Mas AHY.
Bahkan pertemuan yang diadakan di Gelora Bung Karno itu mendapat respon sangat positif dari masyarakat Indonesia.
Kami dalam level kesekjenan juga komunikasi.
Kemudian yang ketiga, komunikasi di fraksi DPR RI.
Pak SBY mengatakan Bu Mega nggak pernah jahat dengan Demokrat dan juga dengan beliau.
Kemudian tadi Sekjen PDIP Mas Hasto juga bilang bahwa komunikasinya sudah cair antara Demokrat dengan PDI Perjuangan.
Opung sebagai saksi sejarah nih saya ingin tanya.
Apakah kemudian Opung melihat kebekuan hubungan selama 20 tahun ini antara Pak SBY dengan Bu Mega?
Antara PDI Perjuangan dan dengan Demokrat benar benar sudah cair atau memang masih ada ganjalan?
Jadi begini ya.
Saya menjadi tertarik melihat referensi apa yang terjadi 18 tahun yang lalu antara SBY dengan Ibu Mega.
Setelah apa yang terjadi antara Surya Paloh dengan SBY.
Kalaulah diselesaikan waktu itu sakit hatinya Surya Paloh.
Ya, yang dilakukan oleh SBY.
Yang mana SBY meminta Jaksa Agung supaya memeriksa Surya Paloh kasus BLBI.
Dan itu.
Tidak diselesaikan mereka berdua empat mata hati ke hati.
Maka apa yang terjadi dengan peristiwanya Muhaimin itu menjadi kerawanan hubungan mereka.
Jadi kita tidak ada bikin persyaratan. Idealnya, layaknya, pantasnya SBY mendekati Mega, selesaikan dong.
Ada 5 kebohongan yang tidak pernah dijawab dia.
Waktu itu Ibu Mega mengutus saya mendatangi SBY di istana.
Saya sampaikan 5 pertanyaan Ibu Mega.
Satu pun dia tidak jawab.
Nah, waktu saya kembali ke Mega, hasil pertemuan saya dengan itu.
Mega mengatakan, itulah Panda kalau pembohong.
Nah, dan itu Mega sakit sekali.
Dengan kebohongan itu.
Apalagi seorang ibu, seorang wanita gitu ya.
Nah, itu nggak bisa dianggap liwat gitu loh.
Nggak bisa dianggap bim salabim, tidak pernah kami dijahati.
Kami pun tak pernah menjahati.
Oke, tapi 20 tahun ini berarti sakit hatinya masih ada?
Ada hal-hal yang berutang.
Secara moral dan secara manusiawi wajar.
Diberesin dulu itu gitu loh.
Gini ya, saya kasih contoh, ini sejarah.
Waktu Syahrir Agus Salim di Prapat ditahan sama Soekarno.

Buku.
syahrir baca buku
Soekarno marah, tersinggung.
Ketidaksesuaian pribadi sakit hati berdua ini terbawa sampai berpuluh tahun.
Dijustifikasi dengan PSI-nya.
Ini dijustifikasi dengan ininya.
Hubungan mereka berdua ini.
Banyak contoh gitu loh.
Harapkan dengan ini sekarang.
Dan kembali dikatakan tadi supaya jangan disalah.
Tafsiran, tidak ada persyaratan dari.
Sekjen yang mengatakan.
Kepada Demokrat, dukung dulu.
Dukung dulu Ganjar atau ini.
Kalau memang betul ini pengalaman pahit.
Loh, yang terjadi dengan.
Mereka sebenarnya kalau menyadari peristiwa itu.
Dan mereka terlempar.
Daripada apa itu sebenarnya.
Nggak usah pakai basa-basi.
Kami tidak akan membahas soal wapres.
Gitu loh. Jadi memperbaikinya bagaimana?
Kebekuan politik selama 20 tahun ini?
Tergantung penampilan, keyakinan.
Daripada para pemimpin-pemimpinnya.
Karakter daripada tokoh-tokohnya.
Punya moral courage nggak gitu loh.
Di situ kuncinya.
Daripada bersair-sair kita.
Iya, bersair-sair, analisa, ya tergantung.
Nanti kelihatan ini kita bikin koalisi lagi.
Ini mungkin empat.
Ini apa? Ini hari sudah.
Jadi ditunggu keberanian dari Demokrat gitu.
Pimpinannya lah, petinggi-petingginya lah.
Akhirnya nanti ujungnya Demokrat akan.
Mendeklarasikan, apakah kebekuan
Politik, kebukuan hubungan antara Pak SBY.
Dengan Bu Mega akan bisa cair.
Jujur kita pun senang.
Kalau bergabung dengan kita.
Demokrat? Iya dong, teman-teman kita banyak di Demokrat kok.
Bergabung sama kita.
Tapi pengalaman pahit mereka satu tahun lebih.
Dilihat rakyat ke sana kemari.
Ternyata rakyat ketipu.
Rapuh kali rupanya orang ini.
Nah, kita nggak mau begitu.
Itu akan jadi pertimbangannya.
Ini P3 kebetulan.
sudah punya pengalaman sama p tiga
Tapi selama ini kan narasinya berbeda ya, Opung ya.
Antara Demokrat dengan PDI Perjuangan.
Selama 10 tahun ini.
Sulit nggak menyatukan kedua partai ini?
Yang selama ini selalu berseberangan.
Enggak juga lah.
Gak ada yang apa itu antagonis gitu loh.
Ini kan soal kepentingan-kepentingan aja.
Iya dong, jangan pikir ini sudah begitu ideal.
Begitu hebat, begitu apa.
Ini enggak lah.
Gampang lah bergabung ke sana.
Jadi sebenarnya bisa aja ya.
Yang udah meneliti itu, Pak Hasan udah meneliti itu.
Hasan meneliti apa nih?
Ya itu tadi yang kamu tanya itu.
Oke, nanti saya akan tanya ke Mas Hasan.
tapi saya mau ke bang herman dulu
Bang Herman, jadi dibutuhkan guts, keberanian.
Gak usah ke sana kemari, langsung aja.
Kalau menurut Opung Panda?
Kalau emang mau memperbaiki hubungan ya.
Dukung, dukung aja.
Ya, itu kan sangat tergantung tadi saya katakan.
Sangat tergantung kepada bagaimana open access-nya.
Ya, jangan.
Maksudnya open accessnya apa?
Ya kan yang berbicara antara sekjen.
Antara dengan para level-level tertentu dengan Opung kan berbeda gitu.
Kalau Opung kan berbeda, selalu bicaranya narik terus ke belakang.
Justru semestinya kalau memang kita.
Nggak ada narik ke belakang.
Narik ke belakang, mundur, mundur kalau gitu.
Berarti nggak ditangkap maksudnya gitu loh.
Ya, kalau saya sih berpikir ya.
Masalah kalau kemudian ada interpretasi.
Dari siapa pun ya, termasuk Opung yang politisi senior ya.
Nah, kita juga punya asumsi, punya interpretasi lain gitu.
Oleh karenanya ya.
Kalau kemudian selalu berbicara ke belakang.
Flashback gitu ya.
Ya tidak akan ketemu ke depan gitu.
Nah, oleh karenanya.
Saya paham apa yang dikatakan bahwa memang dalam mencairkan suasana ya.
Harus kemudian ya ada inisiatif lah begitu.
Untuk kita maju.
Kami yakin itu yang dimaksud gitu.
Tetapi kan sejauh mana open access ini yang kemudian bisa dijadikan sebagai pijakan.
Bagaimana untuk bisa sampai kepada pertemuan yang memang diharapkan.
Oke, jadi maksudnya open accessnya itu ketemu dulu Pak SBY dengan
Itu kan ya kalau kita baca di beberapa media kan.
Dukung dulu Ganjar.
Oke, saya puterin deh nih.
Saya perlihatkan nih pernyataan dari Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto Kristianto.
Jadi Opung Panda bisa lihat juga.
Mas Hasto sudah memberikan syarat itu.
Kita baca bersama ya.
Pernyataan resmi dari Sekjen PD Perjuangan di sebelah sini nih.
Silakan Opung sebelah kanan.
Ini yang terjadi terhadap P3, Perindo, dan Hanura.
Jadi kami minta berikan dukungan terlebih dahulu.
Baru pertemuan secara formal.
Sehingga kerjasama ini akan kokoh karena didasari oleh kepentingan masa depan bangsa dan negara.
Ini dalam konteks pertanyaannya.
Demokrat minta pertemuan Pak SBY dengan Bu Mega.
Dijawab oleh Mas Hasto bahwa.
Berikan dulu dukungan.
Baru pertemuan akan terjadi secara formal.
Nah, ini bagaimana Demokrat?
Ini kan sekjen nggak sembarang ngomong.
Dia punya referensi apa yang terjadi di koalisi perubahan.
Yang begitu kokoh, begitu hebat.
Kok kesampet sama Cak Imin kok bisa rapuh?
Dia sebagai sekjen partai kami ya dia ingatkan dong, warning.
Jadi ini warning buat siapa pun yang mau bergabung. Dan kemudian.
Dan kemudian saya tidak setuju omongannya tadi.
Ngelihat ke belakang.
Orang yang bijak dan segalanya belajar dari peristiwa itu.
Bukan mau lihat ke belakang, lihat ke belakang.
Ada peristiwa pahit yang perlu diperbaiki.
Jadi ini merupakan warning dari PDI Perjuangan. Iya.
Kalau ada partai yang mau bergabung.
Supaya tidak terjadi lagi.
Wajar dong PD Perjuangan sekarang punya perasaan.
Nanti bergabung kemudian tiba-tiba nasibnya sama dengan koalisi perubahan.
Ya kita nggak mau dong.
Saya katakan paham gitu ya.
Kita nggak mau dong terjadi.
Warning dari
Perjuangan. Ya.
Saya kira memang sepakat bahwa untuk membangun kebersamaan itu kan.
Pertama ya harus mencair.
Nggak bisa seperti minyak dan air gitu ya.
Dan juga tidak bisa seperti telur dan ayam.
Ini juga harus dipahami.
Maka itu saya katakan bahwa kalau Bang Panda juga punya interpretasi.
Ya kami juga punya interpretasi lain.
Nah, oleh karenanya untuk menyamakan ini ya ruangannya di mana gitu.
Duduknya di mana ini?
Titik temunya di mana?
Kan begitu dulu gitu.
Dan berbicara persoalan koalisi ya bagi Demokrat tentu ada pilihan.
Apakah koalisinya dengan Pak Ganjar ataukah dengan Pak Prabowo.
Nah, kalau kemudian memang ini sekaligus memperbaiki dan melakukan rekonsiliasi.
Atas persoalan lama gitu. Ya ayo open accessnya di mana?
Jadi Demokrat nggak mau.
karena tadi dikatakan tidak ada syarat
Ya itu syaratnya.
Ya, makanya Demokrat bagaimana merespon syarat tadi?
Deklarasi Mas Ganjar dulu baru.
Bisa ada pertemuan formal antara Pak SB dengan Bu Mega.
demokrat terima nggak dengan syarat itu
Kita akan dudukan dulu.
Karena gini, sekali lagi ada mekanisme dan pengambilan keputusan.
Ada mekanisme dan tata cara pengambilan keputusan.
Nah, ini kan sudah melempar syarat.
Ya nanti di Demokrat dibicarakan seperti apa.
Kemudian bagaimana dengan koalisinya Pak Prabowo misalkan.
Masing partai kan punya kedaulatan masing-masing gitu ya.
Nah, oleh karenanya kan juga.
Demokrat keberatan nggak dengan syaratnya PDI Perjuangan tadi sebagai warning?
Kita tidak berbicara masalah keberatan atau tidak keberatan.
Kan tidak ada yang dipikul juga di situ.
Cuman persoalannya adalah kalau memang kita ada sesuatu yang ingin dituju ke depan.
Mari kita yang di belakangnya kita kesampingkan dulu.
Kita tuju dulu ke depan gitu.
Kita tidak bisa bicara itu karena memiliki zonanya masing-masing.
Memiliki pandangan dan pendapatnya masing-masing.
Boleh jadi Pak SBY pada waktu itu tidak menjawab.
Pak Panda, ini mungkin ruangannya tidak tepat di sini.
Kan bisa saja interpretasi namanya juga.
Nggak betul itu alasanmu.
Dia berjanji akan menjawab, sampai detik ini nggak dia jawab.
Dia berjanji loh.
Nanti saya akan jelasi Ibu Mega.
Sampai detik ini enggak.
Masih ditunggu penjelasannya.
Ya enggak juga lah.
Oke, udah lewat juga kan Bang. Udah.

Tapi saya mau tanya Bang, syarat yang tadi diajukan.
Dia pun ragu.
Itu tadi syarat yang diajukan oleh Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto.
Apakah sebagai bentuk tes loyalitas dari Bu Mega kepada Pak SBY dan kepada Demokrat?
Tidak ada tes loyalitas.
Ini bagaimanapun apa yang terjadi di koalisi perubahan.
Apa yang terjadi.
Bayangkan di koalisi Indonesia Maju tiba-tiba lari satu dari situ.
Itu kan punya implikasi itu semua.
Itu kan satu hal yang baru, bagaimana rakyat ini tertipu gitu loh.
Jadi PDI Perjuangan tidak mau ikut tertipu.
Mau gitu loh. Oke.
Ini kan korban penipuan kalau menurut Demokrat.
Ya itu, ya mereka lah itu.
Oke, jadi maksudnya PDI Perjuangan nggak mau ikut tertipu gitu ya.
Gitu ya, Opung.
Benar ya.
Nggak mau ikut tertipu.
Makanya memberikan syarat itu.
Memberikan warning itu.
Tidak ada pakai warning-warning.
Oke, saya mau ke P3 dulu.

Mas Awi, bagaimana kemudian P3 sebagai anggota koalisinya Mas Ganjar merespon
Itu tadi kode-kodenya Demokrat.
Terus kemudian syarat yang diajukan oleh PDI Perjuangan terhadap pertemuan Pak SBY dengan Bu Mega.
Ya, sepenuhnya itu menjadi hak Demokrat ya.
Mau bergabung dengan kerjasama politiknya PDI.
Ataupun mau bergabung dengan Pak Prabowo.
Ataupun balik lagi ke Pak Anies.
Itu silahkan, itu haknya Partai Demokrat.
Nah, ada pun yang disampaikan oleh Mas Hasto.
Memang alamiah di kerjasama politik ini.
Kita memang mendeklarasikan baru ada pertemuan secara formal.
Oke, jadi P3 deklarasi dulu Mas Ganjar.
Hanura.
Sama begitu. Perindo juga. Jadi semua partai yang masuk ke dalam koalisi.
Mas Ganjar harus deklarasi dulu. Itu dilakukan setelah PDI mendeklarasikan terlebih dahulu Pak Ganjar.
Bukan mendahului PDI.
Tetapi sebelum formal itu, apa yang disampaikan oleh Kang Hero itu.
Yang tidak terlihat oleh publik.
Kan tidak bisa juga tiba-tiba P3 mendeklarasikan Pak Ganjar.
Tanpa didahului komunikasi informal terlebih dahulu.
Itu sesuatu yang tidak mungkin.
Nah, komunikasi informal itu kita lakukan.
Baru kemudian ada kecocokan, oke kita deklarasi.
Baru kemudian seminggu kemudian kita diterima secara formal.
Perjuangan. Dilanjutkan PDI berkunjung ke P3 juga secara formal.
Nah, mekanisme itulah yang dimaksudkan oleh Mas Hasto Kristianto.
Dalam konteks statementnya tadi di media.
Kalau kami melihat tidak ada yang lain gitu.
Oke, berarti memang semua prosesnya sama ya.
Baik ke P3, Perindo dan juga Hanura.
Jadi nggak bisa nuntut pertemuan formal dulu dilakukan.
Antara Pak SB dengan Bu Mega baru mendeklarasikan dukungan.
Kalau yang melihat pola terhadap yang tiga partai itu sama.
Tetapi sebelum itu.
Ada pertemuan pertemuan informal yang dilakukan.
Untuk menyamakan persepsi, timingnya kapan. Kan tidak bisa.
Bukan dilakukan oleh tingkat ketua umum ya?
Ya tidak dong.
Dilakukan level sekjen ke bawah ya?
Level di bawah ketua umum dong.
Ibarat kita mau hajatan, besanan itu kan tidak mungkin besannya datang duluan.
Pasti ada perantara dulu bahwa kami meminang dan seterusnya lah.
Kira kira seperti itu.
Bang Herman, jadi kalau di koalisinya Mas Ganjar.
Memang prosesnya seperti itu.
Tamu mau masuk itu harus deklarasi dulu.
Tapi sebelumnya ada panitia ataupun ada level sekjen ke bawah.
Yang komunikasi secara informal, jadi nggak bisa.
Langsung level ketua umum ketemu dengan ketua umum itu nggak bisa.
Ini gimana Demokrat?
Sekarang kan koalisinya Pak Ganjar kan tuan rumahnya banyak.
Ada P3.
Tapi tuan rumah utamanya kan PDI Perjuangan.
Yang punya kader namanya Ganjar Pranowo.
Leadernya adalah PDI Perjuangan.
Cuman kan sekarang mejanya di mana ini?
kemudian itu kan
kita bisa mengatakan
kita bisa mengatakan
Kemudian sekarang ada syarat baru.
Bahwa mendeklarasikan dulu.
Ya ini kan harus dibicarakan dulu.
Sejauh mana ini pendeklarasian ini?
Terus kemudian juga tadi saya katakan.
Yang paling penting adalah bagaimana untuk membuat solid itu.
Bagaimana juga senyawanya harus bisa.
Nah, kalau senyawanya tidak sama ya bagaimana bisa mencair?
Oleh karenanya sebetulnya.
Kalau mau ditarik.
Tadi saya katakan jangan.
Seperti telur dan ayam.
Ya kalau memang konsepsinya adalah kita ingin memulai dari rekonsiliasi ya.
Ya, pertemuan Pak SBY dan Bu Mega ini teramat penting gitu.
Kalau untuk sampai kepada tujuan yang lebih mencair.
Oke, jadi konsepnya rekonsiliasi.
Pertemuan antara Pak SBY dengan juga Bu Mega.
Itu sebetulnya yang diharapkan oleh Demokrat, Bang Opung Panda.
Saya pikir kita dengar dulu lah Pak Hasan.
Lebih netral.
Enggak, makanya aku mau nanya dulu.
Tanggapannya dari Pak Herman.
Ya itu tadi.
Kalau misalnya rekonsiliasi nasional bisa terjadi antara Pak SBY dan juga Bu Mega.
Jadi itu yang diharapkan oleh Demokrat di awal.
Rekonsiliasi nasional.
Kita juga mengharapkan itu.
Oke, jadi nggak masalah PDI Perjuangan.
Tapi kan Sekjen tadi bilang.
Ini kan ketulusan aja.
Ketulusan itu tercermin kami mendukung Ganjar.
Dan jangan curiga.
Kami tidak berkeinginan jadi wapres.
Baru bisa terjadi rekonsiliasi nasional.
Bukan baru bisa.
Itu menjawab apa yang terjadi peristiwa sebelumnya.
Oke, jadi rekonsiliasi nasional setelah ada dukungan.
Kalau tetap Opung Panda balik ke situ lagi.
Saya mau ke Mas Hasan.
Tampaknya masih ada yang belum sinkron ya.
Iya, susah nih kayaknya.
Karena yang di sana PDI Perjuangan mengajukan syarat.
Yang di sini bersikukuh soal open.
Akses gitu, harus ada pertemuan dulu.
Ya tentu kan.
Ya, mekanisme bisa saja beda-beda.
Mekanisme yang ada di koalisinya PDI Perjuangan.
Bisa saja berbeda dengan mekanisme yang ada di Gerindra dan teman teman.
Nah, tentu Demokrat setidaknya kan sekarang punya dua pilihan.
Bisa tiga, tapi kita taruh dua lah pilihannya.
Pilihan bergabung dengan PDIP.
Atau bergabung dengan Gerindra misalnya.
Tentu juga sambil membanding bandingkan prosesnya.
Proses dengan PDIP begini aturan mainnya dari PDIP.
Dari Gerindra begini aturan mainnya.
Tentu mereka akan mencoba mencari prosedur yang lebih sesuai dengan.
Yang sesuai dengan hati nurani mereka lah, yang lebih suka mereka.
Walaupun tadi Opung mungkin misalnya nggak menyebut itu syarat.
Tapi kita anggapkan ada step-step yang harus dilalui.
Oleh Sekjen PDIP ini stepnya.
Dari Opung ada pula stepnya.
Ditambah dari sekjen sama opung itu agak berat stepnya nampaknya kan.
Agak berat, Bung.
Agak berat stepnya.
Mungkin ya kayaknya di kasat mata kan agak berat step untuk dilewati.
Nah, kemudian kita baru mau bicara step nih.
Mana yang lebih nyaman stepnya kan?
Bisa langsung ketemu Pak SBY dengan Prabowo kah?
Atau bisa langsung ketemu Pak SBY dengan Ibu.
Mana yang lebih mudah step-stepnya kayak gitu.
Kalau Pak SBY kan udah ketemu Pak Prabowo di Pacitan.
Iya, misalnya kan seperti itu.
Nah, belum lagi bicara hal-hal yang lebih konkret, misalnya power sharing.
Bagaimana bicara power sharing.
Nah, kalau di sini kan masih mikirin stepnya nih.
Masih agak berdebat soal stepnya, kita belum tentu setuju nih.
Belum bicara power sharing.
Sementara di sini mungkin, saya nggak tahu.
sudah lebih macu
Mungkin stepnya mungkin tidak serumit itu stepnya.
Mereka mungkin bisa bicara power sharing yang juga jauh lebih mudah.
Misalnya gini, koalisi Gerindra kan baru kehilangan PKB.
Apa power sharing yang buat PKB bisa langsung dioper ke Demokrat.
Jadi bisa jauh lebih konkret cara bicaranya gitu.
Bicara bicara power sharingnya.
Bisa jadi menurut saya kalau memang PDIP harus dipahami.
Dia sebenarnya nggak butuh cari teman.
Bukan dalam artian sombong, tapi memang secara hitung hitungan untuk maju dia nggak butuh cari teman.
Jadi kalau dia bisa bicara, kalau kalian mau gabung, gabung aja.
Tapi kalau yang lain kan nggak begitu.
Yang lain butuh teman gitu loh.
Makanya mungkin juga caranya berbeda.
Ya saya nggak tahu Demokrat lebih nyaman yang mana.
Siapa tahu lebih menyukai tantangan.
Tantangannya lebih terjal.
Tantangan yang lebih terjal.
Jadi yang lebih membutuhkan di sini adalah Demokrat ya ketimbang PDI Perjuangan kalau Mas Hasan lihat.
Kalau dalam kerangka pengusungan capres, tentu PDIP tidak terlalu butuh.
Ada bantuan lagi.
Kalau cuma memperbesar koalisi ya itu kan sekadar memperbesar koalisi.
Tapi untuk tiket dan untuk massal kan nggak terlalu butuh lagi.
Sementara kalau Demokrat kan mungkin apa ya, kita nggak bicara aktualisasi ya kan harus mengusung.
Nah, mengusungnya di mana tempat yang paling memungkinkan untuk mereka.
Mana jalannya yang lebih mudah buat mereka dan mana yang power sharingnya lebih konkret buat mereka kan gitu.
Jadi buat saya, kalau hitung hitungan saya, mungkin lebih mudah jalannya menuju Ke Pak Prabowo.
Prabowo, Gerindra.
Iya, daripada karena stepnya step dari Mas Hasto sama plus step dari Opung itu agak berat untuk dilewati.
step dari opung lima
Tapi bahwa mereka Demokrat punya trauma di 2019 ditinggal oleh Pak Prabowo itu menjadi handicap juga nggak, Mas Hasan?
Ya kan dengan semuanya mereka pernah punya sejarah kompetisi.
Sejarah kompetisi pernah.
Kalau dengan PDI Perjuangan kan 20 tahun yang lalu. Dengan Pak Prabowo.
Baru nih 2019.
Tapi nggak pernah ada sejarah kerjasama loh.
Itu kan juga jadi catatan menurut saya.
Jadi banyak hal jadi pertimbangan.
Tapi saya setuju bahwa kalau misalnya untuk menjalin sebuah kerjasama, ada banyak hal yang harus dilupakan.
Ada banyak hal yang harus kemudian terima sebagai masa lalu, sudah.
Dan kalau mau melihat ke depan ya kita ngelihat ide ide bersamanya cocok apa enggak.
Jadi menurut saya harusnya jalan menuju Gerindra lebih mudah.
Tapi kalau penyuka tantangan, siapa tahu Pak SBY penyuka tantangan ya, dia lewatin tantangan yang dikasih sama Opung gitu.
Lewatin dulu 5 sama lewatin satu.
Pilihannya Demokrat saat ini berarti nggak banyak ya?
Mau jalan yang mulus langsung saja dengan Gerindra atau dengan PDI Perjuangan melatih step-step yang begitu banyak dan membuktikan.
Supaya karena PDI Perjuangan punya kekhawatiran ditipu begitu.
Nah, itu kan membuktikan kesetiaan.
Harusnya nggak punya kekhawatiran apa apa soal itu loh.
Karena mau minggat pun semuanya, mau Perindo minggat, P3.
Mereka tetap bisa jalan.
Hanura minggat, mereka nggak apa-apa itu.
Saya kira mungkin konteksnya bukan tipu menipu lah gitu ya.
Konteksnya adalah realitas politik di Indonesia ya tadi hanya sampai di situ.
Gitu.
Belum didasarkan kepada etika dan moral politik yang tentu sama sama dijaga.
Dan kalaupun terjadi ya pada akhirnya ya yang tahu itu kan hanya dirinya dan Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Kuasa.
Karena pasti mindsetnya berbeda gitu.
Dengan tafsiran kita.
Tafsirannya Opung beda dengan tafsiran saya.
Beda dengan tafsirannya Ustadz Awi gitu.
Nah, ini yang menurut saya tafsir-tafsir inilah yang harus dudukan nih di atas meja.
Supaya minyak dan air ini disenyawakan menjadi sesuatu yang bisa solid. Gitu.
Taruhlah tafsiran versi Opung nggak usah di ini.
Yang stepnya dari Mas Hasto aja itu bisa dilalui nggak kira-kira?
Ya tadi kan.
Deklarasi dulu gitu.
Tadi saya dikatakan di awal bahwa sudah jelas bahwa komunikasi politik ini kan dijalin dengan semua pihak gitu.
Bahkan politik itu kan serba mungkin.
Serba mungkin politik itu. Berarti dia.
Masih ada lawan lain nih.
Dan kalau dulu kita terkenal kalau kuliah itu SKS, sistem kebut semalam, juga sebetulnya sama saja politik itu biasanya di akhir gitu.
Nah, tentu perjalanan inilah yang terus akan dikaji, didalami, dan pada akhirnya mekanisme di Demokrat adalah.
Penetapkan di majelis tinggi partai.
Yang dipimpin oleh langsung Pak SBY sebagai ketua.
Jadi ini kebesaran hatinya Pak SBY, mau nggak deklarasi?
bahaya juga kalau kebetulan
Saya juga kalau punya cara berpikir begitu.
Berarti satu tahun ini dalam kuasa itu nggak ada satu kepastian dong.
Bahwa sama-sama di koalisi perubahan dari minggu ke minggu, bulan ke bulan, nggak punya kepastian.
Kepastian akan apa nih?
Di antara mereka.
Gak punya kepercayaan kali.
Ya termasuk itulah.
Itu tafsir juga.
Ya wassalam lah. Itu ya.
Ya sedih juga dengar cerita ini.
Kan udah move on katanya Opung.
Udah lewat 7 hari.
Persoalan utamanya, Opung, adalah membangun koalisi.
Terus kemudian ada perbedaan antara keinginan ini dengan keinginan ini berbeda.
Padahal bangunan ini sudah dibangun sedemikian cukup waktu dan kokoh gitu ya.
Nah, semestinya ini yang dipertimbangkan.
Bukan calon.
Partai Nasdem tidak mempertimbangkan.
Tiba-tiba penghuninya beda.
Bangunannya udah disiapkan.
kita udah ganti nih
Nggak bahas koalisi perubahan nih kita.
Kita ke depan lah.
Demokrat mau merapat ke
Mau menentukan sebuah pilihan.
lupakan denda masa lalu
Kita boleh memaafkan ya.
Tapi ya tidak melupakan lah.
Tetapi yang memaafkan itu kan untuk bisa sama sama kita maju ke depan.
Sama-sama lihat ke depan.
Tapi kalau ada spion dilirik.
Maka itu segeralah bergabung dengan PDI Perjuangan.
Oh, itu harapannya Opung itu.
Pintunya udah dibuka untuk membuktikan tadi.
Kita akan bahas soal cawapresnya Ganjar Pranowo ya.
Setelah jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political.
Ibu Mega tidak pernah mengganggu.
Mengganggu saya dan keluarga.
Saya juga begitu, tidak mengganggu PDI Perjuangan.
Waktu menjadi presiden sampai sekarang.
Nah, itu modal yang penting menurut saya.
Sudah cair, kita sudah saling berkomunikasi.
Mbak Puan berkomunikasi dengan Mas AHY.
Bahkan pertemuan yang diadakan di Gelora Bung Karno.
Itu mendapat respon sangat positif.
Dari masyarakat Indonesia.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung ke Pak Herman lagi ya.
Pak Herman, kabarnya memang Demokrat tidak memaksakan Mas AHY sebagai cawapres tadi.
Kan Anda katakan juga ya, baik itu ke Mas Ganjar ataupun ke Pak Prabowo.
Pertanyaannya terus kemudian apa yang diinginkan Demokrat?
Apa jangan-jangan posisi Menhan, Menteri Pertahanan?
Saya kira tujuan Demokrat tidak ke sana ya.
Jadi kalau ditawarin posisi Menhan nggak mau?
Lebih mendalami dan mengkaji mana yang tentu akan lebih memberikan kontribusi kepada rakyat.
Kan Demokrat memiliki tagline perubahan dan perbaikan untuk Indonesia lebih baik.
Bahkan kami sudah memiliki 14 program perubahan dan perbaikan.
Tentu dengan tidak melupakan ataupun tidak meninggalkan legacy yang baik yang itu harus dilanjutkan.
Dan konteks inilah yang pada akhirnya.
jangan lupa untuk berlangganan
Parameter untuk memilih koalisi mana yang tentu bisa memberikan kontribusi nyata kepada rakyat.
Jadi kalau ditawarin posisi Menhan oleh koalisinya Mas Ganjar, PDI Perjuangan ditolak? Gini.
Begini, berpikir ketua umum lebih realistis dan rasional. Ya.
Apa pun yang tentu itu menjadi tawaran dari calon koalisi, ya terima kasih.
Toh kami kan memang tidak bisa.
Kami kan ada di luar.
Kami ada dua pintu nih.
Kami di luar, masa mendobrak pintu.
Dan kemudian nodong saya minta ini kan tidak bisa begitu.
Sedangkan di dalam kamar kan sudah ada penghuni.
Di dalam kamar sudah ada orang yang sedang berdiskusi.
Bagaimana untuk bisa menuju kemenangannya.
Dan tentu sudah ada komitmen komitmennya.
Kami masih ada di luar gitu.
Nah, oleh karenanya mana yang membuka pintu?
Kemudian silahkan masuk.
Ketika kemudian dipersilahkan masuk dan lain sebagainya.
Baru kita bisa bicara gitu.
Pintu mana yang tentu akan dibuka dan mempersilahkan.
Untuk kita juga bisa sama sama ikut berdiskusi di dalam itu.
Baik, saya akan putarkan ya.
Ini pernyataan dari Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Berikut ini kita dengarkan sama-sama.
Kita juga tahu seorang menteri sekarang ini.
Menteri masih aktif.
Dari Kabinet Kerja pimpinan Presiden Jokowi.
Secara intensif melakukan lobby.
Termasuk kepada Partai Demokrat.
Dengan menawarkan mengajak membentuk koalisi yang baru.
PKS dan P3.
Mas Awi, ini yang dimaksud oleh Pak SBY.
Menteri aktif di Koalisi Indonesia Maju.
Itu maksudnya Ketua Bapilu P3 Mas Sandiaga Uno.
Bisa didengarkan lebih jelas lagi.
Beliau menyebut Kabinet Indonesia Kerja.
Ini beliau lupa.
Ya saya nggak tahu.
Yang saya tangkap Kabinet Indonesia Kerja itu 2014.
Tapi soal itu kesampingkanlah.
Soal kemudian ada lobby lobby komunikasi politik.
Itu hal yang biasa sebelum terdaftar di KPU. Gitu.
Namanya komunikasi politik.
Itu sesuatu yang diperbolehkan toh.
Kita yang masih lama.
Sehari aja bisa berubah gitu.
Tapi sekali lagi konteksnya untuk bisa bersama sama.
Mengajak ke koalisi yang besar.
Tapi Mas Awi, apakah kemudian manuvernya Sandiaga Uno
Mengajak Demokrat dan juga PKB dan juga PKS untuk bergabung.
Itu adalah karena melihat peluangnya Mas Sandiaga Uno ini sudah tertutup.
Sebagai cawapresnya Mas Ganjar?
Oh, nggak ada hubungannya. Gitu.
Membangun poros baru bukan?
Ya, itu sesuatu yang apa ya?
Ide-ide di luar keputusan resmi.
Keputusan resmi P3 rapimnasnya dua kali.
Pertama Rapimnas 5 memutuskan Ganjar.
Dan kita koalisi dengan PDI.
Rapimnas 6-nya merekomendasikan Sandi sebagai bacawa presnya Pak Ganjar.
Dan sampai sekarang itu tidak berubah hasil rapimnas itu.
Jadi kalaupun ada ide-ide di luar itu.
Di luar keputusan Rapimnas.
Ya kami menganggapnya itu ide ide biasa saja.
Dan ya siapa pun bisa, tetapi kita semua patuh kepada putusan Rapimnas.
Tapi sebetulnya peluangnya Mas Sandiaga Uno.
Sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Itu seperti apa sih sekarang?
Kalau melihat hasil survei yang ditayangkan CNN tadi.
Peluangnya masih sangat besar.
Pak Sandi selalu menempati nomor urut 1 atau dua.
Untuk posisi bacawa pres.
Apalagi disandingkan itu selalu.
Menempati urutan pertama Ganjar Sandi dibandingkan dengan yang lain.
Dan salah satu menjadi pertimbangan dalam memutuskan calon wakil presiden.
Yang akan dibahas oleh para ketua umum partai.
Namun demikian kita tidak mendahului.
Yang terpenting bagi P3 hari ini adalah.
Bagaimana penugasan dari Rapimnas itu kita laksanakan sebaik mungkin.
Yang penting kita itu wajibnya berikhtiar gitu.
Dan berkomunikasi politik dengan PDI Perjuangan.
Dan juga teman-teman koalisi di Hanura dan Perindo.
Termasuk pada pertemuan ketum, para ketum terakhir.
Ya, Pak Mardiono menyampaikan kembali hasil rapimnas itu.
Namun demikian belum ada keputusan.
Toh itu masih ada waktu satu bulan lebih.
Menuju pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden.
Apalagi kalau dimajukan.
Mungkin lebih cepat lagi gitu.
Tapi kan kita berpatokan pada PKPU yang hari ini.
Bahwa pendaftaran itu masih terakhir di 19 Oktober 2000.
Oke, tapi dengan bertengger di puncak survei itu.
Tidak membuat posisinya Mas Sandiaga Uno aman.
Karena informasi yang kami dengar.
Sebetulnya Ibu Megawati Soekarno Putri sudah menolak.
Namanya Mas Sandiaga Uno sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Semuanya tidak ada yang aman.
Siapa coba menjamin yang aman? Gak ada.
Namanya aja politik gitu kan.
P3 masih yakin ya peluangnya Sandi masih ada?
Uang orang yang sudah tinggal 100 meter dari deklarasi bisa berubah.
Yang menjamin aman siapa? Nggak ada.
di politik itu gak ada yang aman
Kecuali sudah diteken di atas kertas, hitam di atas putih.
Didaftarkan ke KPU itu baru dikatakan aman.
Sampai hari ini kami memiliki komitmen dan tekad yang kuat.
Memperjuangkan Pak Sandi untuk sebagai bakal cawapresnya Pak Ganjar.
Tentu sesuai dengan janji teman teman PDIP dan juga Bu Megawati.
Bahwa ini akan dibicarakan bersama-sama.
Pengambilan keputusan pun disampaikan bersama sama, tidak sepihak.
Kalaupun nanti ada keputusan seperti apa.
Kalau disampaikan bersama-sama itu kan lebih indah.
Tidak ada nanti misalkan ada yang marah.
Ada yang keluar koalisi.
Terus ada yang ngambek gitu kan.
Kita tidak menginginkan seperti itu.
Jadi P3 tidak berharap bernasib sama seperti Demokrat di koalisi perubahan.
Ketika kemudian itu kan tadi yang dibilang Bang Panda.
Jadi kalau misalnya Bu Mega dan Mas Ganjar.
Dan Pak Jokowi sudah memutuskan ini koalisi.
Harus terima nama cawapresnya Mas Ganjar.
P3, Perindo, Hanura harus terima.
Dan itu tidak pernah terjadi di hari ini di koalisi kami.
P3 meyakini itu tidak akan terjadi.
Kita duduk bersama, contoh dalam penentuan ketua tim kemarin.
Itu dibicarakan bersama.
Tidak ujuk ujuk harus Arsjad Rasjid, tidak.
Semuanya dibicarakan bersama.
Kan esensi dari kerjasama politik begitu.
Bukan misalkan tiba tiba membuat keputusan yang sepihak.
Kita tidak pernah seperti itu gitu.
Jadi P3 meyakini bahwa tidak akan di fait accompli.
Disodori soal nama cawapres yang sudah terpilih.
Ya, berdasarkan pengalaman seperti itu.
Oke, saya mau ke Opung.
Opung melihat peluangnya Sandiaga Uno sebagai cawapresnya Ganjar.
Apakah betul rumor yang beredar namanya sudah ditolak sebetulnya?
Jadi apa pun pertanyaanmu.
Apa pun keinginan tahuanmu.
Melihat situasi ini terus terang tidak ada orang yang bisa menduga apa yang terjadi.
Apa yang terjadi?
Dengan koalisi perubahan itu.
Apa yang terjadi dengan koalisi Indonesia Maju.
Dengan kepemimpinan Prabowo yang begitu apa.
Ini di luar dugaan.
Jadi udah makin susah jawab pertanyaanmu gitu loh.
Tapi kalau Opung mengenal sosoknya Bu Mega selama bertahun-tahun.
Yang biasanya memilih sosok pasangan yang berlatar belakang religius.
Kemudian dari kalangan NU, mungkin nggak itu peluangnya Sandiaga Uno masih terbuka?
Sebagai cawapresnya.
Saya nggak mau menyebut nama ini.
Dari pengalaman karena mekanisme dengan koalisi-koalisi pimpinan ketua umum partai-partai yang bergabung.
Itu kemudian disaring.
Bagaimanapun Megawati, Jokowi, dan user pemakai Ganjar itu pengambilan keputusan puncak di atas.
Jadi Bu Mega, Pak Jokowi dan Mas Ganjar yang memutuskan.
Jadi ketum-ketum partai lain?
Dengan ketum-ketum tadi, mereka bekerja berdasarkan referensi ketum-ketum dong. Orang.
Tim aja dibicarain, ini pun dibicarain gitu loh.
Jadi itu yang.
Jadi peluangnya Sandi masih terbuka menurut Opung?
Maksudnya gimana tuh tergantung Sandiaga?
Ya tergantung Sandi dong, bagaimana dia punya ini.
Ya kan? Tergantung Sandi punya apa?
Mana bisa kita mengatasnamakan dia.
Jadi peluangnya masih ada nggak nih, Bung? Ya.
Kalau menurut P3 mereka masih yakin.
Kalau dari Opung yang mengenal ibu bertahun-tahun bagaimana?
Ibu itu tentu tetap dan sudah ditunjukkan.
Dia sangat melakukan satu keputusan dengan penuh kehati-hatian. Ya kan?
Kita lihat aja perkembangan, dia perlu kehati-hatian.
Manuver Sandiaga Uno yang melobi Demokrat dan juga PKS membentuk poros baru.
Itu apakah menjadi pertimbangan tersendiri bagi Bu Mega?
Setahu aku ya sama seperti yang dikatakan tadi.
P3 bergabung dengan koalisi dengan PDI Perjuangan.
Itu sudah betul-betul dalam satu diskusi.
Dan kemudian keyakinan yang sudah menjadi pegangan gitu loh.
Tidak ada 1 milimeter pun keraguan untuk itu. Gitu loh.
Karena semua dibicarakan.
Tidak ada tiba-tiba ditinggalkan gitu loh.
Itu harapannya Opung tuh.
Loh enggak, kenyataannya.
Apa harapannya Opung tidak ada yang ditinggalkan.
Saya mau tunjukkan ya gambar berikut ini, saya ingin Opung menanggapi.
Kita lihat bersama.
Gambar dari Instagramnya Mas Ganjar Pranowo kita tunjukkan.
Nah, ini Opung, coba lihat sebelah kanan.
Ini mesra sekali nih pertemuan sore hari antara Mas Ganjar Pranowo dengan Pak Mahfud MD.
Ngopi bareng beliau bikin sore makin asyik.
Terima kasih ya Prof Mahfud MD.
Di antara semua kandidat cawapres yang diposting di Instagram pribadinya Mas Ganjar Pranowo hanya Prof Mahfud MD.
Di antara semua kandidat cawapresnya Mas Ganjar, ini apa nih maksudnya, Pung?
Bukan, sebelumnya ada juga Ganjar dengan Caimin.
Iya, tapi kan Cak Imin.
Oh, bawa
Jadi Bawa burung.
Iya bawa
Tapi kan Cak Imin nggak masuk kandidat cawapresnya Ganjar.
Ini di antara Erick Thohir, Sandiaga Uno, Ridwan Kamil, Mahfud MD, Khofifah, Andika yang diposting.
Cuma Pak Mahfud MD ini artinya apa menurut Opung?
Ini kode bahwa Mas Ganjar sedang ke Pak Mahfud untuk dipilih sebagai cawapres?
Ya kalau kita juga gembira kalau dengan Mahfud pun kita senang.
Balik lagi.
Tapi jangan referensinya foto gitu.
Nggak jaminan itu.
Jadi ini apa? Ini cuma testing water?
Jadi belum serius mengarah ke Mahfud MD? Apanya?
Ya tanyalah mereka.
Tapi Mahfud MD menjawab kebutuhannya Ganjar Pranowo nggak?
Kalau dari segi kualitas, kredibilitas, akuntabilitas.
Mahfud memenuhi persyaratan persyaratan itu.
Dulu kan dia disabet dulu.
Sewaktu dia dicalonkan di wapres.
Ya kan, kemudian.
Kalau dari pengakuannya kemudian.
Muhaimin mengatakan dia bukan NU.
Golkar mengatakan dialah dulu yang ikut mendeklarasikan bubarkan Golkar.
Nah sekarang kan nggak laku yang begitu-begituan.
Oke, jadi peluangnya besar dong.
Lebih menjawab kebutuhannya Mas Ganjar siapa?
Sandiaga Uno atau Mahfud MD?
Ya yang tahu Ganjar dong, bukan.
Kalau menurut Opung gimana?
Nggak ngerti, nggak nyampe pengetahuanku ke situ.
Oke.
Mau jawab nih. Opung nggak mau jawab.
Nggak nyampe pengetahuannya.
Ya nyampe lah politisi senior.
Masa nggak nyampe ini.
Saya mau putarkan nih pernyataannya Mas Hasto berikut ini, kita dengarkan sama-sama.
Kalau tadi menurut Opung Mahfud MD memenuhi kualifikasi.
Untuk menjawab kebutuhannya Ganjar.
Yang berikut ini menjawab juga nggak kebutuhannya Mas Ganjar?
Saya mendampingi ibu, tapi beberapa kan saya mengambilkan buku.
Dan kemudian ada beberapa yang saya ikut.
Ada beberapa yang saya tidak ikut.
Tapi secara garis besar.
Itu membahas tentang bagaimana benang merah perjuangan dari Bung Karno.
Tidak hanya di Indonesia, tetapi juga di dunia internasional.
Karena Pak Ridwan Kamil juga menjadi bagian dari arsitek yang ikut bersama-sama menginisiasi pembangunan monumen Bung Karno.
Di Aljazair ya, bersama dengan Dolorosa.
Opung, selain namanya Pak Mahfud MD, ada namanya Ridwan Kamil juga, mantan Gubernur Jawa Barat.
Yang menguat sebagai cawapresnya Mas Ganjar.
Bahkan sudah ada pertemuan empat mata antara Bu Megawati dengan Kang Emil.
Nah, Kang Emil gimana peluangnya sebagai cawapresnya Ganjar?
Ini terus terang di samping menggembirakan, menimbulkan kecemburuan.
Oh, kayaknya daya tarik Ganjar ini kuat sekali gitu loh.
Kan tinggal Mas Ganjar sama Pak Prabowo yang belum nemu pasangannya.
Yang satunya kan udah.
iya artinya yang mau dengan dia itu juga seksi seksi gitu loh
Yang mau dengan dia itu juga seksi-seksi juga.
Juga gitu loh, menarik juga. Jadi ini perlu.
jadi ini peluangnya rk gimana
Ya termasuk itulah artinya ini dengan peristiwa ini ratingnya dia makin naik ini Ganjar.
Jadi peluangnya Ridwan Kamil dengan Mahfud MD sama kuatnya nggak?
Untuk menjadi cawapresnya Mas Ganjar?
Aku tidak dalam kapasitas.
Enggak, peluangnya sama-sama kuat nggak, Bung?
Ya kalau peluang ya sama-sama.
Memenuhi kebutuhannya Mas Ganjar nggak Ridwan Kamil?
Terutama di Jawa Barat, di daerah-daerah kantong.
Ridwan Kamil, terus siapa lagi?
Sandiaga Uno, kemudian Mahfud.
Ada berapa itu yang punya ini?
Kan menarik gitu loh.
Jadi memenuhi kriteria nggak?
Memenuhi kebutuhan nggak?
Ya aku nggak tahu kriterianya yang bikin siapa.
Kalau menurut Opung.
Opung takut salah jawab nih kayaknya nih.
Saya mau ke Mas Hasan dulu.
Dari tadi Opung udah nunjuk nih.
Peluangnya ini antara Mahfud MD, Ridwan Kamil, Sandiaga Uno.
Ini kencang sekali loh beredar.
Bahwa namanya sebetulnya sudah ditolak.
Tapi kan sekali lagi permainan akhir kan kita nggak tahu ya di menit-menit akhir.
Kalau hanya memperlihatkan kombinasi elektoral.
Ya, Sandiaga Uno pilihan terbaik.
Karena begitu disimulasikan.

Yang paling tinggi memberikan.
Tapi yang paling bagus dalam simulasi itu adalah.
Sandiaga Uno sebagai pasangannya Ganjar.
Tapi kan mungkin apa ya?
Saya tidak tahu kan Mas Sandi itu kan representasi dari P3.
Apakah hari ini misalnya dengan size partai yang agak jomplang, mohon maaf.
Itu porsi wakil akan diberikan ke P3 atau tidak?
Jadi buat saya itu juga pasti akan jadi pertimbangan.
Apalagi kalau Demokrat bisa masuk.
Apakah P3 masih punya privilege itu untuk mendapatkan wakil?
Itu kan menurut saya pertimbangan politiknya jadi rumit.
Nah, kalau misalnya yang dijadikan pendekatan adalah wilayah.
Mungkin secara survei dia bukan yang paling tinggi.
Tapi pendekatannya adalah pendekatan wilayah.
Misalnya kalau misalnya orang ini punya basis yang agak bulat di daerah tertentu misalnya.
Maka dia bisa dijadikan calon wakil potensial.
Ganjar kan di Misalnya Jawa Barat. Jawa Barat.
Maka Ridwan Kamil bisa dijadikan pilihan.
Atau misalnya yang jadi kekhawatiran adalah, wah kita nggak bisa nih, kan kita ini nasionalis nih.
Dan sebagian besar juga menganggapnya abangan. Kita butuhnya yang Islami nih.
Yang religius lah, perwakilan kelompok-kelompok hijau lah, gitu loh.
Ya bisa jadi Mahfud MD kemudian jadi pertimbangan, apalagi Mahfud MD levelnya Menko.
Jadi ketika running kabinet nanti nggak terlalu punya problem karena wakilnya adalah orang yang pernah menjabat sebagai Menko.
Nah, pertimbangan pertimbangan ini yang menurut saya pasti masih dimasak nih.
Cuma kalau saya berkeyakinan sesuai dengan tipikal tipikal yang disampaikan gitu ya.
Kalau kita melihat historinya kan dulu pasangan dengan Hamzahas.
Hanya sekali yang nasionalis Prabowo.
Kemudian Pak Jokowi dengan Pak JK.
Kemudian dengan Kiai Maruf Amin.
Secara statistik lebih besar peluang.

Katanya udah mengarah ke situ ya. Tapi sekali lagi di ujung permainan ini Mas.
Lebih ini, lebih besar peluang Mahfud MD.
Mungkin Pak Mahfud MD bisa di P3 kan.
Itu bisa nggak itu peluang?
Jadi begini, P3 itu biasa konsisten terhadap keputusan.
Kalau tadi sebenarnya sudah dijawab sendiri oleh Hasan gitu kan.
Keraguan keraguannya dijawab sendiri.
Misalkan bagaimana Pak Ganjar membutuhkan sisi yang hijau.
Ya hijaunya di P3.
Kalau tadi soal elektoral masalah kursi.
Memang nggak imbang kalau dari sisi jumlah, tapi nilai gitu loh.
Ibarat botol ini ketemu tutupnya.
Tutup botol yang kecil tapi penting gitu.
Mana ada tutup botol nggak penting itu.
Kecil, tapi kalau hilang botol bisa tumpah itu barang gitu.
Bisa diikat pakai plastik sama karet.
Masih nyari plastiknya masih susah.
Nyari plastiknya masih susah.
Maka kemudian kita berbicara sekarang tadi P3 termasuk partai yang paling awal.
Dalam sejarah Islam itu namanya As-Sabiqunal Awal.
Sahabat yang pertama kali mendampingi gitu. Oke.
Kita lihat kalkulasi kesejarahan PDI dengan P3 itu panjang.
Tidak hanya Mega Hamzah, sebelumnya di Orde Baru ada Mega Bintang.
Dan Pak Ganjar sendiri di Jawa Tengah itu dilengkapi oleh.
Kalau enggak waktu itu agak goyang juga.
Situasi di 2018 itu di Pilkada Jawa Tengah. Gitu.
Poinnya kesejarahan kerjasama politik antara PDI.
itu sejarahnya yang paling awal
Itu saling melengkapi.
Dan ini kenapa kemudian ini selalu bersama.
Karena memang warnanya jelas beda.
Harapannya tetap Mas Sandi ya.
Saya dengan Bang Opung ini, kan merah sama hijau kan jelas perbedaannya gitu.
Harapannya tetap Bang Sandi.
Ya, keputusan P3 begitu.
Tapi kalau tadi mengarah ke Pak Mahfud, P3?
Ya, kita belum mengandai-andai karena kita masih berpegang pada keputusan Rapimnas.
Oke, karena tadi Mas Hasan udah bicara ya soal nasionalis religius ini belakangan saya harus bahas ini ya.
Karena ini ramai sekali di media sosial.
Belakangan Mas Ganjar disorot karena tampil di azan sebuah TV nasional.
Dan sorotannya itu karena Mas Ganjar diduga melakukan politik identitas dengan tampil di azan TV nasional itu.
Apakah kemudian memilih cawapres berlatar belakang religius mampu menghalau tudingan bermain politik identitas itu, Mas Hasan?
Gini, tapi kita tuh terlalu sering apa ya?
gini tapi kita tuh terlalu sering sapu rata soal politik identitas itu mas hasan
Bukan berarti orang nggak boleh pakai kerudung.
Bukan berarti orang nggak boleh pakai peci, pakai baju koko dan segala macam.
Bukan berarti orang nggak boleh naik haji.
Tapi kalau sekedar afirmasi, misalnya saya NU.
No problem itu sebenarnya.
Atau misalnya orang Sunda, ini ada wakil dari Sunda nih.
Pilih dong wakil yang kapan lagi ini wakil dari Jawa Barat misalnya. Itu.
Afirmasi itu nggak masalah. Yang
Politik identitas itu sebenarnya ketika kita menganggap orang itu tidak layak menjadi pemimpin karena identitasnya.
Misalnya karena etnis, atau karena gender, atau karena agama.
Jadi ketika kita menganggap orang lain tidak layak menjadi pemimpin karena identitasnya, itu baru politik identitas.
Jadi kalau menurut saya dia mau azan 5 kali sehari itu no problem.
Walaupun orang tentu bertanya, kok baru nongol di azan itu pas mau pilpres, kemarin-kemarin ke mana, bisa saja pertanyaan gitu.
Tapi menurut saya momentum ya yang dipertanyakan. Ya kalau saya jawabnya ya karena mau pilpres makanya dia ada di azan.
Oke, tapi kan Mas Hasan, kalau kita lihat tingkat keterpilihannya Mas Ganjar di pemilih NU itu yang paling tinggi loh dibandingin Pak Prabowo dan juga Mas Anies.
Kenapa masih butuh afirmasi dari basis Islam dan juga kalangan NU?
Mungkin kan cara pandang nih.
Kekhawatiran yang paling mendalam apa?
Karena mungkin PDIP dianggap abangan, maka kekhawatiran paling dalam mereka adalah soal religiusitas gitu.
Bisa saja seperti itu kan gitu.
Makanya P3 menurut saya dengan sekuat tenaga akan dipertahankan.
Meskipun cawapresnya bukan dari P3.
Ya mungkin saja bukan dari.
Ada gula-gula lain yang ditawarkan.
Akan dipertahankan gitu loh.
Karena butuh itu, simbol itu.
Gulanya masih belum digiling, jadi belum bisa ditawarkan.
iya mas awi tapi kenapa kemudian sepenting itu bagi mas ganjar untuk mendapatkan afirmasi
Kenapa kemudian sepenting itu bagi Mas Ganjar untuk mendapatkan afirmasi?

Islam dan juga pemilih NU kan sudah ada P3 di situ.
Angkanya juga tinggi kok di pemilih NU.
Ini pemilihan calon presiden, bukan pemilihan partai.
Meskipun labelnya ada P3 di situ, kalau tidak diwakili oleh orang P3 itu dikhawatirkan masih agak kurang.
Kembali ke soal adzan itu sebenarnya nggak ada yang salah.
Mas Ganjar Islam, mau sholat, wudhu, terus disorot oleh TV, itu haknya redaksi.
Kalau mau komplain ya tanya ke redaksinya.
Kenapa nayangin itu sekarang kan begitu.
Jadi sama sekali tidak ada kaitannya politik identitas. Nah.
Sekali lagi, apa yang dilakukan dalam simulasi terkait dengan pasangan capres, angka angka statistik survei itu selalu jadi ukuran.
Karena kan angkanya selalu berubah, angkanya selalu bergerak sesuai dengan dinamika perkembangan sosial di masyarakat.
Meskipun Mas Ganjar sudah memiliki label yang kuat di pemilih NU karena mertuanya itu mantan ketua.

Sekarang iparnya anggota DPRD dari P3.
Tetapi karena beliau berangkatnya dari partai PDIP yang notabene nasionalis.
Maka nuansa nasionalisnya Mas Ganjar itu cukup dominan.
Sehingga perlu dilapisi oleh nuansa yang religius, saling melengkapi.
Dalam sejarah keindonesiaan, kerjasama antara nasionalis dan religius, nasionalis dan Islam, ya memang itulah sejarah perjalanan bangsa ini.
Ya, oke. Jadi.
Dengan konsep nasionalis religius itu akan tetap dipertahankan ya, Opung ya?
Jadi begini ya, ini saya buka aja ada satu catatan. Dalam memilih
Sandiaga Uno waktu jadi wakilnya Anies, gubernur, mereka mentolerir juga politik identitas.
Dan waktu dia dengan juga Prabowo, faktor ini berpengaruh. Menentukan dia dipakai apa tidak.
Sama dipilih atau tidak.
Tapi benar kayaknya, Bung.
Jadi faktor itu juga nih, faktor pernah memakai politik identitas membuat nilainya Mas Sandi berkurang.
Yang gitu loh. Jadi faktor pernah melakukan politik identitas membuat nilainya Sandiaga Uno berkurang.
Ya nggak tahu lah orang ambil kesimpulan lah, tapi pokoknya pernah terlibat urusan.
Ya, itu menjadi bahan pertimbangan lah. Iya.
Tapi enggak juga.
itu ada di buku catannya opung
Ada di buku catatannya Om ya.
Berapa ini?
Loh enggak, ini aku godain gitu loh. Jangan lugu-lugu begitu aja.
Ini juga menjadi bahan pembicaraan juga.
Jadi faktor soal memasangkan pasangan nasionalis dan juga religius.
Sama dengan dia katakan SBY, ada menteri yang sampai turun tangan dan segala macam.
Dan itu kan kemudian mau memojokkan Jokowi kan. Jokowi nugasi menterinya.
Ya kayak gitu-gitu loh.
Saya kira nasi sedikit ya.
Bukan waktu ngomong itu kan ngomong ada menteri itu.
Yang tadi dia koreksi di kabinet kerja apa di kabinet.
Enggak, ini maksudnya Pak SBY di kabinetnya Pak Jokowi yang sekarang.
Ya itu. Maksudnya Pak Sandiaga.
Itu kan berarti mau memojokkan Jokowi.
Tapi sekarang udah menjadi tidak masalah itu karena sekarang udah lagi berbaikan dengan Demokrat.
Jadi memang ada tawaran ya dari utusannya Mas Sandiaga Uno untuk membangun poros baru Demokrat, PKS dan juga P3.
Setiap pernyataannya Pak SBY itu pasti terkonfirmasi.
Pasti berdasarkan informasi-informasi yang valid.
Dan tentu ini di cross check gitu ya.
Dan memang bukan hanya informasi dari satu dua orang.
Sehingga tadi saya khawatir bahwa ini menjadi hoax dan lain sebagainya.
Ini adalah fakta yang tentu diungkapkan ke publik.
Bahwa memang masih tidak menutup kemungkinan ada yang berkeinginan untuk membentuk poros baru.
Ya, berarti ada tawaran nggak itu?
maksudnya menterinya itu pak sandiaga uno bukan
Kalau Pak SBY menyampaikan itu ke publik.
iya menterinya maksudnya pak sandiaga uno nggak
Konfirmasi dan tentu sudah disebutkan dan sangat jelas gitu.
berarti benar ya bang herman ya
Tidak langsung menyampaikan seorang menteri itu.
Tetapi timnya ini sangat sangat agresif.
Kemudian untuk mengajak dan bahkan bisa menarik partai lainnya.
Pd menarik PKS gitu maksudnya bergabung dengan Demokrat.
Begitulah gitu ya.
Dan oleh karenanya menurut saya ya tadi apa yang disampaikan oleh Ustadz Awi, tentu kemungkinan-kemungkinan itu masih ada.
Tetapi lagi-lagi bagi Demokrat pilihan yang sudah pasti adalah dua pintu ini.
Oke, kita nanti tunggu kebesaran nantinya Pak SBY seperti apa, bergabung ke Ganjar atau ke Prabowo.
Nanti setelah ini kita akan tanya teman-teman mahasiswa tanggapannya seperti apa ya soal koalisinya Ganjar dan juga perburuan cawapres.
tapi kita harus berbicara
Terlebih dahulu, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dan kita akan langsung bergabung dengan Badan Eksekutif Mahasiswa.
Universitas Negeri Surakarta 11 Maret.
Sudah ada Rian dan juga siapa nih satu lagi?
Hanif, oh ya, silakan Rian dulu atau Hanif? Yuk.
Saya duluan ya.
Nama saya Hanif dari BEM UNS.
Terima kasih waktunya menarik ini.
Topik diskusi Bung-Bung sekalian.
Dengan dinamika koalisi Pak Ganjar.
Yang ada banyak nama yang terlihat.
Berdasarkan pandangan saya,
Sebagai mahasiswa dan pemilih muda.
dalam pemilu dua ribu dua puluh empat
Mengenai dinamika koalisi Ganjar.
Menurut saya, jujur saja, saya sebagai mahasiswa
Itu sudah muak dengan dinamika capres.
Karena menurut saya calon presiden yang ingin maju.
Itu terlalu berlarut-larut oleh.
Dinamika koalisi Cawapres dan Cawapres 2000.
Masyarakat saat ini justru lebih sering.
Disuguhkan drama pemasangan.
Capres dan cawapres dibandingkan.
Dengan suguhan narasi yang akan dibawa.
Pemilihan presiden nantinya.
Dinamika dalam pemilihan.
Jangan sampai terlalu terglorifikasikan.
Karena nantinya justru membuat bias.
Di tengah masyarakat karena sering.
Disuguhkan drama politik.
Silahkan Pak Ganjar dan koalisinya.
Merembuk siapa yang akan dijadikan pasangan.
Dalam kontestasi pemilihan presiden.
Tanpa membuat drama-drama politik.
Tentukan dengan gas.
Lalu sampaikan pada masyarakat.
Apa yang hendak Ganjar.
Dan wakilnya ingin bawa pada pemilu 2024 ini.
Terima kasih, Hanif.
Jadi mahasiswa udah muak ya.
Pengen cepet aja.
Ya, yang kedua Rian silakan.
Baik, terima kasih Mbak Nana atas kesempatannya.
Mungkin saya ingin coba merespon dari.
Dua kondisi ya.
Mengenai PDIP dan juga Demokrat.
Nah, saya melihat bahwa seharusnya PDIP ini
Bisa mengusung cawapres.
Dengan pertimbangan merit oriented gitu.
Berfokus kepada kompetensinya.
Karena secara historis kan PDIP ini muncul dari
Grassroots, sebagai oposisi pada zaman Orde Baru.
Yang eksis dengan substansinya gitu.
Di sisi lain juga PDIP sekarang memenuhi
Jadi sebenarnya ini momentum untuk PDIP.
Untuk kembali kepada politik gagasan.
Bukan akhirnya hanya mempertimbangkan elektoral aja gitu.
Apalagi didukung dengan.
Ganjar yang masuk video azan itu.
Mungkin itu sih catatan untuk PDIP.
Dan juga kepada Demokrat.
Ini memang bisa dimengerti bahwa
Hingga akhirnya mencari tampuk kekuasaan.
Dan tadi Mas Hasan juga menyebutkan.
Baiknya memang masuk ke Gerindra gitu.
Tapi saya melihat juga.
Setuju dengan itu?
Demokrat ini memiliki catatan historis.
Bahwa demokrasi pada zaman SBY itu kan cenderung baik.
Terus juga SBY dan Bu Mega.
Pak SBY dengan Bu Mega itu memiliki sikap yang bertolak belakang lah.
Nah, hal ini menjadi tidak ada artinya.
Jika Demokrat bergabung dengan PDIP.
Jadi penokohan AHY pun memang belum kuat.
Karena kenapa seperti ini?
Kami anak muda ini.
Berpikir bahwa pendewasaan politik nasional.
Hanya bisa terjadi.
Jika terdapat gagasan dalam dinamika.
Tidak berorientasi kepada koalisi nasional, tapi.
Ini diarahkan kepada sesuatu yang prinsipil.
Kita harus tetap bersatu.
dengan dinamika kegagasan tadi
itu untuk kesejahteraan pencerdakan dan kegagasan yang penting untuk kita berhubungi dengan politik ini
baik baik yuk
Anak muda memerlukan gagasan itu.
Oke, terima kasih Rian dan juga Hanif.
Saya mau ke Bang Panda dulu.
Bang Panda, tadi teman-teman mahasiswa.
Balik sini Opung.
Nah, biar kameranya kelihatan.
Teman-teman mahasiswa mengatakan bahwa sudah muak.
Sebaiknya cepat aja koalisi dibahas.
Siapa cawapresnya Mas Ganjar?
Dan harusnya melalui sistem merit gitu.
Jadi jangan pakai yang gimmick-gimmick politik gitu.
Untuk memilih cawapres.
Ya memang ini terlalu berlarut-larut.
Nah, itu kan keputusannya di ketua-ketua umum partai.
Tadi kan komentarnya mahasiswanya udah betul itu.
Semoga dengan komentar ini akan mendorong pimpinan pimpinan partai.
Lebih mempercepat lagi keputusannya.
Jadi lebih baik lebih cepat.
Jadi lebih cepat lebih baik bagi Mas Ganjar.
Memutuskan nama cawapresnya ya.
Kita harapkan semuanya begitu.
Dari Mas Awi?
Ya, tidak murni urusan kita ya.
Karena memang jadwal KPU itu yang memungkinkan adanya berlarut-larut itu.
Sehingga kemudian kalau KPU nya nanti ada wacana memajukan.
Otomatis itu cawapresnya akan diumumkan lebih cepat.
Tapi kalau jadwalnya dimundurkan lagi.
Itu akan mundur lagi.
Karena memang tidak ada ini juga.
Melihat hasil survei yang sangat ketat itu.
Itu pasti saling tunggu satu sama lain.
Karena kan maju pilpres itu kan ingin menang.
Tidak hanya ingin menjadi peserta.
Tapi kalau dari P3 mendorongnya lebih cepat atau bagaimana?
Untuk pengumuman cawapresnya Mas Ganjar.
Bang Herman tadi dikatakan bahwa lebih baik.
Demokrat ini mengambil posisi yang tidak bersama.
Dengan PDI Perjuangan atau yang tidak bersatu lah dengan PDI Perjuangan.
Lebih baik jadi oposisi saja.
Ya, maka itu kami membangun koalisi perubahan.
Ini adalah merupakan antitesa ataupun sesuai dengan harapan rakyat.
Nah, oleh karenanya ini terus digagas sejak lama.
Dan kami meminta untuk melakukan deklarasi lebih cepat.
Atas ketiga partai ini tentu juga dasarnya adalah permintaan rakyat.
Kan udah move on nih.
Nah, ini kan lagi bicara rencana Demokrat merapat ke PDI Perjuangan.
Kendalanya memang di presidensial threshold.
Andai kata tidak itu ya Demokrat mungkin maju sendiri.
Tapi tadi suara mahasiswa bahwa lebih baik Demokrat nggak usah bersatu dengan PDI Perjuangan.
Supaya ada pembeda, supaya suaranya juga beda, apa yang diperjuangkan juga beda.
Ini bagian dari masukan rakyat saya kira.
Dan tentu ini juga menjadi pertimbangan pertimbangan.
Tetapi pada akhirnya sekali lagi bahwa seluruh masukan, kemudian pendapat.
Gagasan dan siapa pun tentu yang memberikan masukan kepada Demokrat.
Ya, tentu ini akan dipertimbangkan secara matang oleh Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Dan nanti akan diputuskan dalam sidang sidangnya.
Mas Hasan terakhir ya, ini kan narasi yang dibuat oleh Demokrat adalah narasi perubahan dan juga perbaikan.
Sementara PDI Perjuangan narasinya adalah keberlanjutan.
Apakah akan sulit kemudian Demokrat sekali lagi bersatu dengan PDI Perjuangan?
Ya 14 agenda perubahannya Demokrat mungkin diambil Mas Anies, mungkin nggak dipakai lagi sama Demokrat bisa juga kan.
Yang pasti nama perubahan itu sebetulnya kan usulan Demokrat.
Mas Anies bisa tetap pakai itu misalnya. Kemudian Demokrat loh kok udah dipakai.
Jadi bisa ganti narasi menurut saya. Mau nggak mau kan.
Apalagi narasi koalisi perubahan itu kan dua sekarang partai establishment.
Partai pemerintah. Cuma satu yang partai non pemerintah.
Mengusung perubahannya juga sebenarnya juga agak agak lucu kan itu.
Jadi ya Demokrat mungkin kalau sudah diambil sama Mas Anies, narasi perubahannya bisa pakai bikin narasi yang baru, apa boleh buat gitu loh.
Karena Nasdem juga bilang nama perubahan itu sudah melekat sama.
Nah ini dengan PDI Perjuangan nanti bagaimana nih kalau tetap membawa narasi perubahan?
Menurut saya pasti ada kompromi lah.
Jadi kalau sudah sampai di level gini kan sudah nggak di level ideal lagi.
Kalau kemarin bersama sama bertiga, oke lah, agak agak ideal itu ketika membuat narasi perubahan walaupun ada satu Nasdem.
Tapi lumayan kuat, kelompok perubahannya lumayan kuat lah.
Tapi kalau hari ini ya terpaksa dikoreksi.
Mau nggak mau karena syarat formalnya tidak memungkinkan Partai Demokrat untuk maju sendiri kan gitu.
Oke, jadi Demokrat harus mengikuti apa yang sudah diputuskan ataupun dimiliki oleh tuan rumah ya.
Ya, realistisnya bahwa ketika Demokrat nanti kolaborasi dengan koalisi.
Dengan koalisi, pasti kita juga akan mengelaborasi terhadap konsepsi perubahan.
Tetap yakinlah Demokrat memperjuangkan aspirasi dan harapan rakyat.
Oke, kita tunggu nanti keputusan akhirnya Demokrat apakah akan betul-betul mau mengalah mengikuti syarat yang diajukan oleh PDI Perjuangan.
Sehingga bisa terjadi rekonsiliasi nasional antara Pak SBY dengan juga Bu Mega, itu waktu yang akan menjawab.
Dan setelah ini akan ada sentilan dari teman-teman komisi co.
Teman-teman Komika jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diskusi malam hari ini gue seneng banget karena kita kedatangan politisinya politisi Opung Nababan. Ih, Opung Panda Nababan ini adalah politisinya politisi. Opung Panda.
Maksudnya? Bahkan sebelum ada kata politisi, Opung Panda Nababan sudah menjadi politisi. Iya. Dan Opung Panda ini adalah orang yang di setiap forum politik kehadirannya selalu ditunggu. Oh, karena kehadirannya.
Bukan, gosip-gosip istananya.
Oke. Selalu ya, selalu ada ya. Betul. Dan hari ini kita
Adalah politisi yang harus dicontoh oleh semua politisi. Bukan politisi dong. Oh, pengamat politik ya? Iya. Pengamat politik. Gimana nih, kurang riset nih. Nggak riset nih. Tapi nggak, pengamat politik yang harus dicontoh oleh seluruh politisi di Indonesia. Kenapa?
Karena Bang Hasan Nasbi ini adalah orang paling tepat janji. Kemarin dibayarnya ternyata taruhan Alphard itu ya Bang ya. Ya.
Itu bayarnya cash ya, Bang ya?
Oh, Alphardnya dikasih, bayarnya cash ya, Bang?
Bayarnya cash.
oke soalnya kalau dikasih bayarnya cash ya bang
Kalau cicil kan agak khawatir juga, jangan-jangan abang ngasih DP, angsurannya dilanjutin sama Bang Suni kan kita nggak tahu.
Kita juga kedatangan Bapak Ahmad Baidowi dari P3.
Netizen bilang P3 itu adalah partai semangka.
Di luarnya hijau, di dalamnya merah. Oke.
Kedatangan Bang Herman langsung ada orang dari PDI.
Ih, Bang Herman, ada Bang Herman, ada juga.
Kok PDI?
See.
Ada juga Bang Opung Panda juga.
Mohon maaf Mbak Nana mau nanya, ini political show apa sidang lamaran ini?
bukan ya bukan
Sidang lamaran mungkin dari Demokrat ke.
Kita nggak tahu lah ya.
Karena sekarang di tema kali ini sebenarnya kita mencari siapa yang cocok untuk menjadi cawapres ya Pak Ganjar kan.
Karena ada banyak nama-nama tuh.
Kalau Pak Mahfud MD itu cocok menjadi cawapresnya Pak Ganjar.
Karena kan Pak Ganjar ngepost fotonya Pak Mahfud MD.
Ada di Instagram ya tadi ya.
Iya, tapi menurut saya belum tentu itu.
Karena Pak Mahfud MD nggak ngepost balik fotonya Pak Ganjar.
Iya kan? Itu berarti biasanya suka ada hati-hati cawapres lain yang dipertahankan.
Biasanya kita nggak tahu, kita nggak tahu. Dan Tapi
Tapi kalau kita ngomongin masalah ini katanya Demokrat move on.
Biasanya kalau habis move on ini biasanya banyak banget ini DM DM yang masuk.
Kalau misalnya kita anak muda nih, cewek barusan move on.
Wah, tuh DM DM banyak tuh yang deket-deketin.
Kita curiga jangan-jangan Demokrat juga begitu.
Banyak partai-partai mulai DM Instagramnya Demokrat, kita nggak tahu.
Ya kan siapa tahu dari PDI nge-DM.
Adik yang kuat katanya.
Kalau ada apa-apa ngomong aja sama abang.
Kita nggak tahu. Nggak tahu.
Mungkin juga dari Gerindra langsung nge-DM juga Partai Demokrat.
Dem, kamu santai aja.
Kamu itu memang sebenarnya kuat kok.
Percaya saja sama diri kamu sendiri, ada abang di sisi kamu. Oke.
Atau mungkin PSI juga udah nge-DM langsung ke Demokrat. Ya.
Silaturahmi nggak boleh putus. Hah? Boleh pinjam.
100. Kita nggak tahu. Kita nggak tahu.
Nama saya Duto, terima kasih.
Oke, oke. Hari ini sentilan-sentilannya kurang keras nih, harusnya minggu depan lebih keras lagi.
Oke, terima kasih teman-teman komisi co.
Ada Aldo dan juga Duto.
Penampilan dari teman-teman komisi co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih juga kepada seluruh narasumber yang sudah hadir.
Dan juga mahasiswa dari BEM Universitas Surakarta 11 Maret.
Dan jangan lupa tonton terus Political Show setiap hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
Selamat malam, sampai jumpa.